Nanti perkembangan surveinya seperti apa. Kita lihat nanti sampai jalan ini kira-kira nanti keinginan masyarakat itu kan dikemas dalam survei.
Nanti kita sambil lihat perkembangannya seperti apa.
Untuk kami politisi tentunya waktunya sudah sangat mepet.
Tapi kalau bicara terkait dinamika politik ini masih sangat panjang sekali. Berpasangan dengan Raffi Ahmad. Ya, mohon doanya aja. Saya Valen.
Kompas TV, independen, terpercaya.